Banjir di ruas Jalan Raya Pantura Kaligawe Semarang mulai surut, saudara. Kendaraan berukuran besar.
Kini sudah mulai bisa melintas.
Sejak Jumat sore, ketinggian banjir di Jalan Raya Pantura Kaligawe Semarang berangsur surut.
Kini ketinggian air masih bervariasi hingga 30 cm.
Kendaraan-kendaraan besar terpantau mulai perlahan bisa melintas.
Kondisi jalan yang tergenang air membuat sopir truk harus ekstra hati-hati saat melintas untuk menghindari jalan berlubang.
Pemerintah Kota Semarang terus mengoptimalkan pompa air agar banjir bisa segera surut.
Hari kedua banjir di Tambak Rejo Gayamsari.
Anggota Polrestabes Semarang, Saudara, mengevakuasi warga terdampak banjir yang mengalami sakit.
Dan evakuasi dilakukan menggunakan perahu karena rumah warga masih terendam banjir hingga 70 cm.
Dua warga yang sakit dibawa ke posko kesehatan terpadu untuk perawatan lanjutan.
Data rincian perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Data surat suara sah dan tidak sah, jumlah seluruh surat suara sah.
Rekap kedua terjadi di Hotel.
Kemudian juga pada saat itu juga banyak masyarakat yang tadinya di Tolikara.
Dengan masanya juga datang.
Dan beberapa hari sudah dilakukan rekap.
Kemudian juga merasa tidak nyaman.
Masyarakat juga banyak di hotel itu.
Lalu hotelnya juga tidak mengizinkan.
Izinkan KPU-nya melakukan rekap di tempat itu juga.
Kemudian KPU-nya lalu keluar rekap di gedung Tongkonan.
Satu gedung yang agak luas di situ di Jalan Irian.
Selama beberapa hari lakukan rekap juga di situ.
Kemudian KPU-nya merasa tidak nyaman.
Koordinasi dengan pihak keamanan.
Lalu Kapolresnya mengeluarkan surat.
Bahwa masyarakat banyak menggunakan tombak.
Kemudian juga parang samurai.
Juga banyak alat tajam di seluruh lembah.
Kemudian akhirnya teman-teman KPU Tolikara.
Pindah tempat lagi di Jayapura.
Di Jayapura mereka rekap juga di Hotel Horizon.
Dan beberapa kali melakukan rekap di tempat itu.
Kemudian juga ya massa juga datang mengganggu.
Sampai yang kelima mereka rekap di salah satu hotel di Kota Jayapura.
Saya lupa namanya kalau teman-teman.
Dan akhirnya di tempat itu.
Ya, kami juga minta perlindungan kepada KPK.
Akhirnya berhasil melakukan rekapitulasi 46 distrik.
Dan sampai penetapan kami KPU Provinsi juga.
Kemarin sampai tadi malam jam 7.30 kami selesai juga di Jayapura.
Itu sedikit kronologis lima tempat mereka pindah untuk lakukan rekap.
Terima kasih. Ini KPU Tolikara ya peristiwanya ya.
Nanti tolong dibuat catatannya ya situasi itu.
Karena kan mestinya rekap itu dilakukan di kantor KPU di wilayah kabupatennya ya.
Nanti tolong dibuat catatan kejadian khusus.
Nah, untuk situasi itu untuk rekap Mas KPU.
Ini situasi itu untuk rekap semua pemilu.
Ya, gitu ya. Silakan. Izin Ketua, bila berkenan mendengar penjelasan dari Bawaslu.
Izin Ketua, bila berkenan, kami ingin mendengar penjelasan dari Bawaslu Provinsi.
Apakah ada laporan atau temuan di lapangan terkait Pilpres?
Silakan teman-teman Bawaslu Papua Pegunungan menjelaskan apakah ada catatan kejadian khusus.
Atau temuan pelanggaran atau apa yang.
Laporan yang masuk ke Bawaslu Papua Pegunungan.
Pada kesempatan sore hari ini.
Terima kasih untuk waktu kepada kami.
Kami jelaskan terkait dengan apa yang ditanyakan dari saksi.
Apakah ada pernah kasus atau ada pernah permasalahan yang dilaporkan terkait dengan pemilihan presiden?
Itu hampir seluruhnya itu.
8 kabupaten, hanya Kabupaten Yalimo.
Itu pelaksanaan pemilunya sistem nasional.
Kabupaten itu di sekitar wilayah perkotaan saja itu.
Sistem pemilunya itu nasional.
Setiap persoalan yang terjadi itu.
Bervariasi, dalam artian orang dukung-mendukung apa kelompok-kelompok sini, kelompok sana, sehingga.
Mobilisasi massa apa segala macam. Jadi.
Pemilu ini dia baku ikut, jadi pemilu DPR.
Karena semua partai politik.
Dia punya kepentingan itu mulai dari pemilu di tingkat bawah sampai dengan pemilu presiden. Pemilu presiden sehingga prosesnya itu, proses pemilunya itu memang pemilunya itu apa?
Sehingga yang sudah terjadi itu.
Mungkin dari kami seperti itu.
Tidak ada pemeriksaan atau tidak ada, berarti tidak ada dukungan apa pun ya. Mas, Mic-nya.
Ditingkatkan. Tidak ada temuan apa pun ya?
Apa semacam laporan apa itu memang ada, tapi kebanyakan itu kita selesaikan apa melalui proses mediasi karena.
Di sana itu kalau kita proses ini orang kadang kalau kita di.